Pernah saya lakukan.
Jika mereka tahu.
Makanya saya harus bangkit begitu juga dengan kamu.
Supaya Al paham kalau saya memperlakukan Elsa dengan baik.
Iya, Pak Randy, ada apa, Pak?
Pak Al udah sampai di kantor belum ya?
Belum sih, Pak. Dari tadi Pak Al belum datang juga soalnya.
Oh gitu ya. Yaudah kalau gitu. Makasih ya.
Sama-sama, Pak Randy. Oh ya, mungkin.
Ada rencana apa ya mereka?
Itu yang saya bilang tadi.
Sampai detik ini saya juga belum tahu yang direncanain sama Abimana apa.
Memang kami bersama.
Sahabat dulu.
Sifat kami memang mirip.
Gak semua apa yang dia pikirkan saya tahu.
Dan gak semua yang saya pikirkan dia juga tahu.
Aku harusnya kasih tahu mama sama papa tentang backgroundnya Abimana.
Cuma pada saat ini kan mama lagi sakit kan.
Aku gak mau mama jadi kepikiran.
Tapi apa sekarang ini waktu yang tepat?
Nanti kita pasti akan kasih tahu ke papa dan mama.
Saya tunggu waktu yang tepat, baru kita bicara sama mama papa.
Dan kalau mau bicara, iya nanti waktunya saya cari.
Dan kalau mau bicara itu lebih enak bicara secara langsung, jangan lewat telepon.
Sampaikan aja ke mama papa.
Untuk terus berjaga-jaga.
Kapan ada waktu tepat?
Nanti saya kasih tahu.
Kamu sudah mengajarkan aku banyak hal.
Jadi seorang istri, seorang ibu buat anak-anak.
Partner hidup yang baik.
Dan jadi anak yang baik hati untuk orang tua.
Kan pasangan itu harus saling melengkapi.
Gak cuma kamu yang belajar dari saya juga banyak belajar dari kamu.
Belajar untuk bisa lebih sabar.
Gak sabaran juga.
Belajar untuk menahan emosi meskipun kadang masih suka emosi.
Belajar untuk ya banyak hal.
kita jalan yuk
Mau mampir ke mana?
Kangen sama anak-anak, ayo.
Sekali lagi makasih banyak ya.
Aku berharap sih semoga Pak Abimana tidak seburuk.
Yang Pak Nino pikirkan ya.
Nggak ada pikiran buruk sebenarnya, cuman.
Ya walaupun Elsa kan mantan istri saya.
Tapi saya juga nggak mau kalau nanti.
Dia dapetin orang yang justru gak baik buat dia.
Saya ada.
Telepon dari kantor.
Pak, para karyawan meminta gaji mereka, Pak.
Dan pihak bank juga menagih hutang hutang perusahaan.
Supaya segera dilunasi, Pak.
Saya angkat telepon dulu.
Soalnya telepon dari kantor saya.
Celah yang bagus untuk.
Jadi gini, Sa.
Untuk menyaingi campaign Maharatu yang tagline-nya.
Setiap orang punya kecantikannya sendiri.
Molucca juga bisa mempunyai tagline yang lebih unik.
Punya ciri khas sendiri dan.
Ya itu sih saya setuju, Bi.
Setiap orang mempunyai keunikannya sendiri.
Berhak mendapatkan kesempatan kedua.
Untuk menjadi yang pertama.
Kira-kira itu tagline Molucca.
Kalau kamu yang menjadi brand ambassador Molucca.
Tapi kamu emang gak takut apa ya, Bi?
Kalau nanti mau luka.
Kalau menurut saya.
Hal-hal seperti itu memang udah bagian dari resiko.
Tapi di mana ada resiko.
Di situ juga ada peluang.
Kadang semakin besar resikonya.
Semakin besar juga peluang.
Kita juga harus tetap bekerja keras.
Bahwa mereka berhak mendapatkan kesempatan kedua.
Dan itu yang memang kamu lakukan selama ini.
Mendapatkan kesempatan kedua.
Untuk menjadi yang pertama.
Memang ide kamu itu sangat bagus.
Gak kepikiran loh sampai ke sana.
Kita harus selalu punya ide yang out of the box.
Inspirasinya itu dari kamu.
Saya juga pernah di penjara.
Dan saya.
Saya nggak mau dunia terus-menerus memandang saya rendah.
Atas apa yang pernah saya lakukan.
Jika mereka tahu.
Makanya saya harus bangkit, begitu juga dengan kamu.
Kalau saya memperlakukan Elsa dengan baik.
Iya, Pak Randy.
Ada apa, Pak?
Pak Al udah sampai di kantor belum ya?
Belum sih, Pak.
Dari tadi Pak Al belum datang juga soalnya.
Yaudah kalau gitu.
Oh ya, mungkin ada yang bisa saya bantu lagi?
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Udah sore juga sih kalau Pak Al ke kantor.
Kayaknya positif deh pak.
Akan ke kantor hari ini.
Saya hanya memastikan.
Apakah Bapak hari ini akan ke kantor atau enggak ya, Pak?
Ini saya udah di rumah, Ren.
Baik kalau gitu, Pak.
Saya rencananya ingin ke rumah bapak, Pak.
Karena ada beberapa hal yang ingin saya bicarakan dengan Bapak.

Ya udah ketemu di rumah saya aja.
Kita bahas di rumah ya.
Nanti sepulang saya dari kantor.
Saya langsung ke rumah Bapak.
Oh iya, satu lagi.
Kamu kasih tau Felis.
Kalau semua kerjaan udah selesai.
Suruh pulang aja.
Ya udah, makasih infonya ya, Ren ya.
Permisi, Pak Randy.
Kalau setelah ini saya mau langsung ke rumah Pak Al ya.
Karena ada sesuatu yang penting yang harus saya bicarakan sama Pak Al.
Terus Pak Al tadi bilang.
Kalau kerjaan kamu udah beres.
Kamu udah boleh pulang kok.
Berarti hari ini Pak Al nggak ke kantor ya?
Ya, makanya saya mau ketemuan langsung sama Pak Al di rumahnya aja.
Oh, baik kalau gitu, Pak.
Kebetulan saya masih ada beberapa kerjaan yang harus diselesaikan.
Tapi setelah selesai semuanya nanti saya akan langsung pulang, Pak.
Aku udah selesai mandi.
Kamu yang mandi.
Kamu kayak itu orang dari Sumatera.
Oh, nggak kelihatan dong.